Kita mesti bisa buat Indi cemburu.
Cemburu, artinya rencana kita.
Untuk membantu Kak Edo doang kok. Ya, mudah.
langsung aja mbak selasi duduk
Buat apa kamu panggil aku sini? Hah?
Untuk menyaksikan kalian pacaran?
Denger ya, aku tuh gak punya banyak waktu untuk nemenin orang pacaran.
Karena aku pengen tahu keputusan kamu.
Keputusan apa lagi sih, Do?
Kamu masih mau nikah sama aku kan?
Kamu masih mau kan jadi istri aku?
Keterlaluan ya kamu, Do.
Kamu tuh kurang ajar tau.
Kamu pikir aku akan menerima lamaran kamu dengan cara seperti ini?
Kamu pikir aku takut dengan ancaman kamu, ha?
Enggak dong, nggak sama sekali.
Sampai detik ini.
Sampai detik ini aku masih tetap dalam pendirian aku.
Aku nggak mau menikah dengan kamu.
Terserah kamu mau menikah dengan siapa pun.
Mau dengan Kamila, mau dengan Ana.
Aku benar-benar nggak peduli.
Tapi yang penting tolong balikin Cantik sama aku.
Balikin anak aku, Do.
Cantik sama aku tuh satu paket.
Jadi kalau kamu pengen milikin Cantik, kamu mesti menikah sama aku.
Kalau kamu nggak nikah sama aku, kamu nggak bisa milikin Cantik.
Edo, kamu tuh apa-apaan sih, Do?
Kamu kenapa sih mau aja sama Edo?
Anak kamu tuh tahu.
Kan?
Kamu tahu kan kalau Edo itu pasti nggak bakal mencintai kamu.
Dan dia pasti berbuat seperti ini cuma memperalat kamu, nak.
Untuk menjaga Cantik, untuk merawat Cantik.
Kamu mau jadi babysitternya Cantik, ha?
Kamu itu pintar, kamu itu cantik.
Tapi kenapa kamu bodoh, tau nggak?
Kenapa sih, kenapa?
Ana, kamu tuh udah tahu sepak terjangnya Edo kan?
Dan petualangan Edo terhadap perempuan-perempuan.
Dimulai dari Kamila, lalu aku, nak.
Terus kenapa kamu masih mau sama Edo?
Kamu pikir Edo bisa dipercaya? Iya.
Kamu pikir Edo bisa memegang omongannya sendiri, gitu? Hah?
Gak usah mimpi kamu, Nak.
Lihat aku, lihat aku, lihat.
Aku selalu disia-siain sama Edo.
Aku selalu disakitin sama dia.
Padahal kamu sendiri tahu kan?
Dulu aku benar-benar mencintai dia.
Aku benar-benar rela berkorban demi dia.
Aku selalu disia-siain, Na.
Dan kamu mau seperti aku?
Kamu mau seperti aku, ha?
Mau seperti aku disia-siakan demi Kamila.
Disia-siakan demi siapa pun.
Di, Kak Edo tuh udah berubah, Ndi.
Kak Edo bukan seperti Kak Edo yang dulu.

Sampai kapan pun Edo tuh gak akan pernah bisa berubah.
Selama ini aku selalu percaya sama dia.
Tapi dia selalu merobek hati aku, Nak.
Sekarang hati aku udah mati.
Hati aku udah hancur.
Karena semua itu dihancurkan oleh Edo sendiri.
Kamu mau menikah dengan siapa pun.
Aku nggak peduli.
Aku benar-benar gak peduli, Do.
Yang aku mau cuma satu.
Tolong kembaliin anak aku sama aku.
Tolong kembaliin Cantik, dok.
Ini dengerin aku dulu nih.
Aku tuh udah bener-bener berubah.
Aku udah bener-bener berubah.
Dan keputusan aku nggak akan pernah berubah.
Aku masih mau menikah sama kamu, Indi.
Aku mau menikah sama kamu.
Kamu tuh jahat ya, Dok.
Kamu tuh jahat banget.
Jadi orang.
Ini udah.
Indi, ini malu dilihat orang, Di.
Ini kasihin Kak Edo.
Kenapa kasihan dengan Edo?
Kita bicara di dalam, sayang.
Masuk ya, Van.
Jadi dia Taufan berani mencium kamu saat kamu sedang tidur, Mila.
Dan dia mencintai kamu.
keterlaluan sekali taufan
Eyang benar-benar gak nyangka.
Berani-beraninya dia berbuat seperti itu sama kamu, Mila.
Karena Kamila nggak dengerin kata-kata Eyang.
Dan ternyata apa yang Eyang takutkan selama ini.
Itu benar, Eyang.
Harusnya Kamila dengerin Eyang.
Dan sekarang Kamila nyesal, Eyang.
Kamila bersalah, Eyang.
Mila, kamu nggak salah, sayang.
Enggak. Bukan kamu yang salah.
Sabar ya.
Sampai jumpa.